Pria berinisial AD ini terpincang-pincang akibat ditembak polisi.
AD dan rekannya DR dibekuk dengan tuduhan menipu dan memeras belasan pelajar sekolah menengah.
Saat beraksi, warga Pasar Senen Purwakarta mengaku sebagai anggota unit narkoba kepolisian setempat lengkap dengan seragam dan senjata.
AD dan DR mengaku telah beraksi sebanyak 21 kali di wilayah Purwakarta.
Ade biasanya mencegat murid-murid sekolah dan meminta mereka mengumpulkan ponsel dan barang berharga.
Alasannya, ia akan melakukan pemeriksaan narkoba.
Namun, Ade justru merampas sepeda motor dan ponsel para korban.
Barang-barang tersebut kemudian diserahkannya kepada DR untuk dijual melalui media sosial.
Salah satu korban Ade kemudian melapor ke polisi.
AD dan DR ditangkap di Kecamatan Bungursari.
Menurut Kapolres Purwakarta, Ade ditembak karena mencoba kabur.
Tersangka tersebut berpura-pura menjadi anggota polisi yang mengaku dari Polres Purwakarta.
Menjadi anggota Sat Narkoba Polres Purwakarta.
Dan mendatangi remaja-remaja atau pelajar yang sedang melaksanakan kegiatan di depan sekolah.
Dengan melakukan pengancaman dan pemerasan, mengumpulkan handphone.
Polisi menyita 49 ponsel berbagai merek.
Sepeda motor, airsoft gun, dan seragam polisi.
Sejauh ini, baru 8 orang korban yang melengkapi laporan ke kepolisian.
Tersangka diancam hukuman 7 tahun penjara. Dian Firmansyah,